Untuk pertama kalinya Lebaran Betawi dihadiri Presiden dan sejumlah perangkat pemerintahan.
Tokoh masyarakat Betawi mengapresiasi pemerintah karena serius melestarikan budaya Betawi.
Di antaranya dengan menggunakan gambar tari topeng dan wajah pahlawan nasional.
MH Thamrin di uang keluaran terbaru.
Disambut tarian selamat datang Presiden Jokowi bersama Ibu Negara.
Didampingi Gubernur Jakarta Djarot Saiful Hidayat dan Menteri Pariwisata Arief Yahya,
Mengikuti Lebaran Betawi di perkampungan budaya Betawi Situ Babakan pada Minggu pagi.
Wakil Gubernur terpilih Sandiaga Uno juga tampak hadir di tribun pengunjung.
Setelah bersilaturahmi dengan 5 wali kota dan 1 bupati,
Mantan Gubernur Jakarta ini meninjau sejumlah area di perkampungan budaya Betawi.
Yang digagasnya pada saat masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
5 tahun yang lalu kan dimulai jadi untuk merawat, menjaga, melestarikan budaya Betawi.
Nah, di sini dibangun sebuah pusat budaya Betawi.
Nah, ini saya kira merawat dan menjaga.
Kearifan lokal, budaya itu sangat penting sekali.
Karena intervensi peradaban barat, peradaban dari negara lain itu sangat sangat mendesak kita.